Kalian membicarakan aku?
Lara, kamu di situ?
Kan kamu tadi nyemplung sama kita.
Dari tadi aku di sini.
Dia ngerjain kita, Basir.
Ampun.
Ampun. Berani kamu mencari gara-gara denganku? Belum tahu siapa aku.
Aku hanya disuruh oleh Surya Kibar.
Dia menyimpan dendam kepada Adolf Hitler.
Karena Tuan Belanda itu sudah membunuh adiknya, Mak.
Kembalilah pada majikanmu. Ya. Tuan. Oh.
Apa yang terjadi dengan Tuan?
Kenapa bisa begini?
Alang Kibar balas dendam dengan Eik.
Ini semua perbuatan Surya Kibar.
Dia yang mengirimkan guna-guna.
Untuk membalaskan dendam pada Tuan.
Saya datang terlambat.
Untuk menolong Tuan.
Saya sungguh menyesal, Tuan.
Aing takut mati, Mas.
Kalau aing mati.
Siapa yang jaga Nyai Kembang?
Sudah bersumpah.
Sehidup semati dengan Nyai Kembang.
eik ingin selamanya
sama eik kembal
Aku akan menolong Tuan.
Tidak akan ada satupun yang bisa memisahkan Tuan dengan Nyai Kembang.
Meskipun itu kematian, Tuan.
Dengan restu Dewi Durga.
Aku menikahkan kalian sebagai pasangan yang abadi.
Yang tidak akan terpisahkan oleh maut.
ambil tuan tuhan
Aku
Aku
Minuman ini yang akan mengantarkan Tuan.
Dan Nyai Kembang ke kehidupan yang abadi.
Aku menikahkan kalian sebagai pasangan yang abadi.
Yang tidak akan terpisahkan oleh maut.
Minuman ini yang akan mengantarkan Tuan.
Dan Nyai Kembang ke kehidupan yang abadi.
Aku akan bangun.
Bangunkan kalian dari tidur panjang kalian.
Yang kalah jaga ya.
Yo, aku ikut.
Melekete, kok aku ditinggal?
Sembara memang hebat ya.
Dia belum muncul-muncul sampai sekarang.
Dia emang gak pernah kalah.
Urusan berenang dia selalu juara.
Kalian membicarakan aku?
Kan kamu tadi nyemplung sama kita.
Dari tadi aku di sini.
Dia ngerjain kita, Basir.
Kasih dulu aku pisang satu sisir.
Pikirannya makanan terus.
Siapa kalian? Berani-beraninya mencampuri urusan kami.
Hanya orang-orang yang berjiwa kerdil yang berani menganiaya orang-orang lemah.
Tidak usah berpetuah di depanku.
Cepat angkat kaki dari sini.
Itu pun kalau kalian masih tetap ingin hidup.